Sementara itu calon wakil gubernur DKI Sandiaga Uno melakukan sosialisasi di daerah Mampang, Prapatan.
Dalam kunjungannya, Sandiaga kembali menjelaskan program unggulan pasangan nomor 3 ini.
Ia menjelaskan dalam programnya ini mereka akan memberikan bantuan modal hingga 300 juta rupiah.
Sosialisasi visi dan misi juga ia lakukan di daerah Jatipadang.